Musyawarah Nasional luar biasa Partai Golkar masuki hari kedua dengan agenda menentukan lamanya masa jabatan Ketua Umum baru Airlangga Hartarto.
Dan perombakan kepengurusan Dewan Pimpinan Pusat.
Sikap politik pengurus Beringin masih terbelah antara pro status quo dan pro perubahan.
Munaslub Partai Golkar hari kedua digelar tertutup dengan mendengar pandangan dari 34 DPD 1 se-Indonesia dan pemilik hak suara lainnya.
Dalam penyampaian pandangan, mayoritas DPD 1 menginginkan perombakan struktur kepengurusan DPP Partai Berlambang Beringin ini.
Agar perubahan citra Golkar terjadi secara menyeluruh, bukan hanya ketua umum.
Namun kubu Setia Novanto bersikukuh agar status quo dipertahankan dan tidak perlu dilakukan perombakan pengurus.
Jika pemilik suara menyetujui perombakan pengurus, maka Munaslub akan memberi mandat kepada Airlangga menjadi formatur tunggal untuk memilih pengurus DPP. Ya, semuanya kan menghendaki perubahan dan juga dalam pandangan-pandangan tadi sudah disampaikan harapan-harapan yang